Berlokasi di Ganjuran Bantul, Yogyakarta,
Ada warung yang selalu ramai dikunjungi oleh para pecinta kuliner.
Warung ini menyajikan beragam kuliner jadul tradisional yang menarik untuk dicoba.
Mulai dari sajian sego wiwit atau nasi wiwit yang berisi sajian ayam ungkep dan sayuran yang dibungkus dengan daun jati.
Ada juga menu gudangan nasi merah hingga menu favorit bubur lemu dan soto bambu.
Bubur lemu dan soto bambu mempunyai kombinasi cita rasa yang pas dan tidak hanya nikmati lidah.
Tetapi disajikan dengan tampilan yang menarik serta ikonik.
Cara membuat bubur lemu cukup mudah.
Rebusan beras yang sudah dibersihkan dan mendidih.
Lalu ditambahkan daun salam dan garam sesuai takaran dan aduk hingga matang.
Sementara untuk soto bambu, meskipun cara pembuatannya sama seperti meracik soto pada umumnya,
Namun yang membuat berbeda adalah cara penyajiannya yang menggunakan mangkok dari bambu khusus.
Dan ini dipercaya dapat menambah cita rasa yang khas.
Sekali jenis-jenis makanan tradisional yang kami hidangkan.
Terutama kami juga menjual view, karena sekitar kami itu sawah menghampar yang tentunya sangat menyejukkan mata bagi para.
Meskipun bervariatif, tapi tenang, harga sajian kuliner di sini masih tergolong ramah di kantong kok.
Mulai dari harga Rp7.000 hingga Rp15.000.
Anda sudah bisa menikmati seporsi hidangan tradisional di sini.
Ditambah bonus pemandangan hamparan hijau persawahan dan perbukitan sejauh mata memandang.
Anda tertarik dengan beragam kuliner tradisional yang ada di sini?
Tidak ada salahnya singgah kalau sedang berkunjung ke Yogyakarta.

Meskipun serupa, lontong lemprak khas Kabupaten Batang, Jawa Tengah ini memiliki cita rasa yang berbeda.
Bahan utamanya menggunakan ayam kampung jantan dan disajikan dengan gurihnya kuah santan yang pekat.
Serta kaya akan rempah.
Kuliner yang bisa ditemukan di sekitar alun-alun Kota Batang ini hadir mulai dari sore hingga malam hari.
Uniknya, nama lontong lemprak diambil dari cara memakannya, yaitu dengan cara ngelemprak dalam bahasa Jawa yang artinya duduk lesehan tanpa kursi.
Lontong lempak legend yang sudah ada sejak tahun 1997 ini milik Murtiningsih atau dipanggil Mbak Nur.
Kuliner ini jadi salah satu buruan pembeli yang melintas di Batang.

Ada bumbu merahnya sama biasanya kalau.

Enak rasanya. Terus juga sama kalau dikasih sambelnya lebih mantap.
Hanya dengan membayar Rp24.000, Anda sudah bisa menikmati seporsi lontong lemprak lengkap dengan segarnya.
Es teh. Murah kan? Jadi Anda tertarik mencoba yang mana dulu nih? Tim Liputan CNN Indonesia.